Keberadaan infrastruktur berbasis masyarakat mampu menciptakan kebersihan lingkungan yang memberi kenyamanan bagi para wisatawan.
Pengelolaannya pun berhasil mendukung pengembangan pariwisata di wilayah Kabupaten Belitung, Kabupaten Kendal, dan Kabupaten Klungkung.
Saksikan program spesial Sanitasi untuk Negeri, Cipta dan Karya untuk Pariwisata, Jumat 21 Desember jam 2.30 sore di CNN Indonesia in association with.